Di kawasan alun-alun Kidul Yogyakarta, ada jajanan yang mungkin terdengar agak aneh.
Namanya cumi bergoyang.
Menurut sang penjual, kuliner yang satu ini dinamakan cumi bergoyang.
Karena proses memasaknya harus sambil bergoyang-goyang.
Selain untuk menarik minat pembeli, teknik memasak dengan cara dibakar sambil bergoyang ini.
Juga membuat sate seafood seperti cumi dan gurita cepat matang dan tingkat kematangannya merata.
Cara memasaknya pun cukup mudah.
Pertama, panaskan cumi ataupun gurita dengan margarin secara bersamaan.
Setelah itu bakar menggunakan torch sampai setengah matang.
Lalu celupkan ke dalam bumbu saus rahasia dan dibakar.
Lagi deh sampai matang merata.
Ada lebih dari 15 varian seafood yang dijual di sini.
Mulai dari cumi, gurita, bola ikan, bola salmon, kornet chikuwa, beef enoki, dan masih banyak lagi.
Sehingga pembeli dapat memilih sesuai selera.
Soal harga pun cukup murah, mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000 saja.
Menarik aja terus ngeliatin mas-masnya atraksi kayak gitu.
Jadi kepikiran aja aku pengen beli gitu. Pedes, terus ada manis-manisnya gitu.
Masaknya unik banget sambil goyang-goyang.
Penasaran sama rasa beef enoki.
Setiap hari kuliner ini mulai buka sejak pukul 5 sore hingga pukul 10 malam.
Dan dalam sehari penjual bisa menghabiskan hingga 20 kg sate seafood.
Nah, dari Jogja kita geser ke Lumajang, Jawa Timur untuk mencoba yang hangat-hangat.
Di sini ada bakso balungan dengan porsi jumbo yang bisa dinikmati untuk 5 hingga 6 orang.
Sebelum disajikan, balungan atau tulang muda sapi yang sudah diberi bumbu rempah-rempah direbus di atas tungku selama 7 jam.
Sehingga teksturnya empuk dan gurih. Satu porsi.
Bakso balungan jumbo disajikan secara terpisah.
Yakni satu mangkok berisi bakso dan satu baskom besar berisi balungan.
Untuk menikmati satu porsi bakso balungan ini, pengunjung perlu menyiapkan uang sebesar Rp70.000 saja.